Guna mengantisipasi jumlah kasus COVID-19 yang semakin meningkat.
Pemerintah mengambil sejumlah keputusan sebagai langkah penanggulangan yang dianggap strategis.
Di antaranya konversi 3 rumah sakit pemerintah menjadi RS khusus pelayanan COVID-19.
Untuk menambah kapasitas perawatan.
Meski begitu, persoalan lain terkait alkes dan vaksin juga terus dikeluhkan masyarakat.
Bagaimana menyelesaikan ragam persoalan di hulu hingga pengendalian di hilir juga semakin terkontrol.
Kita sudah terhubung dengan Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Selamat sore, salam sehat, salam tangguh.
Salam sehat, terima kasih Pak Alex sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Alex, langsung saja kita bicara soal beberapa update terakhir yang terbaru.
Kemarin Pak, rekor harian nasional tembus di 20 ribu.
Alarmnya semakin kencang berdering, Pak, waspadanya juga semakin ditingkatkan.
Karena gini, kita pernah sukses ya Pak ya, kalau tidak salah.
Bulan ke belakang ini kurvanya cukup menurun.
Apa yang terjadi, Pak? Bagaimana menyampaikan soal ini ke masyarakat?
Ya, jadi sewaktu kita mencapai 15.000 itu hampir sama dengan bulan Januari.
2021, saat selesai libur Nataru.
Dan waktu itu kita mengkontrolnya dengan PPKM 1, PPKM 2, kemudian PPKM skala mikro.
Saat itu sudah melandai.
Landai, kontak tracingnya itu sudah optimal.
Walaupun belum maksimal ya.
Dan kontak tracing saat itu masih di bawah kendali Satgas.
Dan kemudian setelah itu terkendali.
Itu kita serahkan kembali kepada Kementerian Kesehatan untuk melanjutkannya.
Dan kemudian kita sudah melakukan berbagai pembatasan.
Termasuk juga meniadakan mudik.
Kemudian meniadakan kerumunan kerumunan.
Tapi ternyata masih banyak yang melakukan terobosan.
Sehingga infeksi masih berjalan terus.
Jadi dalam hal ini.
Sekarang sudah terjadi peningkatan kasus.
Jauh sekali dibandingkan waktu kita bulan Februari, Maret.
Dan kemudian juga kasus positif sudah 135 ribu lebih.
Dan hal ini bisa kita kendalikan ada dua.
Kita mengendalikan di hulu dan mengendalikan di hilir.
Jadi sebagaimana yang sudah diarahkan oleh Bapak Presiden.
Maka di hulu harus diimplementasikan PPKM skala mikro secara ketat.
Dan secara tegas.
Oleh karena itu, Pemda berdasarkan strukturnya.
Mulai dari tingkat desa sampai ke bupati, wali kota.
Itu harus terlibat untuk melihat indikator-indikator PPKM skala mikro.
Dan sekaligus juga untuk menetapkan zonasi zonasi.
Apakah merah atau tidak.
Tapi zonasi ini hanya bisa ditetapkan kalau kontak tracing itu berjalan maksimal.
Sepanjang kontak tracing tidak berjalan maksimal di desa dan di kelurahan.
Kita tidak akan bisa melakukan zonasi.
Jadi ini harus diingat, zonasi berhubungan dengan kontak tracing.
Dan dengan demikian bisa dilakukan aksi untuk melihat bagaimana apa yang mau dikerjakan.
Nah, kemudian ini dampaknya juga ke hulu, ke hilir, hilirlah rumah sakit.
Masing masing rumah sakit dengan bornya tentu akan membuat strategi strategi.
Sesuai yang sudah diatur oleh Kementerian Kesehatan.
Dan strategi itu adalah mengkonversi tempat tidur.
Tapi juga kita melihat bahwa Kementerian Kesehatan juga akan mengkonversi rumah sakit itu.
100%. Misalnya rumah sakit.
Jabatan, rumah.
tapi ini untuk sedang dan berat
Sulianti Suroso itu akan fully.

Ini untuk sedang dan berat.
Jadi untuk ringan tetap harus ke
menurut saya ini punya orang lain yang sudah diatur
Isolasi isolasi yang terpusat yang sudah disiapkan pemerintah.
Yang penting untuk hulu ini supaya tidak tinggi.
Adalah kepada mereka yang sudah positif, kontak erat, bergejala.
Supaya selalu berada di tempat.
Kedua, kalau misalnya terjadi perburukan,
Harus segera kontrol ke klinik yang sudah ditunjuk.
Jadi dalam hal ini puskesmas adalah sasaran yang paling tepat.
Dan paling dekat dari rumah masing-masing.
Oke. Oleh karena ya. Oke, Pak Alex, dengan sistem kesehatan yang sudah disiapkan dari hulu dan ke hilir ini juga paralel tidak dengan alkes dan nakes yang kita tahu keluhan di sejumlah rumah sakit terkait alkes dan juga nakes yang juga mulai tumbang ini sinkron tidak?
Jadi yang namanya meningkat tentu akan melibatkan beban juga naik. Beban itu juga akan berhubungan dengan SDM, berhubungan juga dengan logistik.
Tentu pemerintah sudah menyiapkan berbagai sarana dan prasarana dan memastikan dari industri ke distributor, ke rumah sakit ini supaya bisa terselenggara dengan baik.
Tentu ini harus ada jaminan supply logistik yang tidak.
Boleh terputus. Yang kedua, untuk SDM tentu akan perlu dimobilisasi dari daerah yang bornya lebih rendah ke bornya yang lebih tinggi.
Jadi untuk itu memang kita minta supaya rumah sakit-rumah sakit ini berkolaborasi.
Yang paling penting adalah nakesnya.
Apd-nya juga harus baik. Oke, Pak Alex, kenapa ini penting ditanyakan?
Karena beberapa waktu ini kita banyak sekali menyaksikan kondisi di mana rumah sakit penuh, pasien dirawat di bak mobil, di halaman parkir rumah sakit, di tenda-tenda.
Ini yang perlu ditegaskan, apakah kemudian mekanisme dengan konversi rumah sakit ini secara nasional ini juga tidak ada syarat-syarat yang memberatkan bagi masyarakat?
Yang perlu dibenahi sebenarnya.
Di panduan isolasi mandiri.
Kalau panduan isolasi mandiri ini bisa dilaksanakan dengan baik, dia mendapat obat-obat dari hulu dengan baik, dari puskesmas dengan baik, tidak semuanya mereka jatuh ke fase kedua.
Tapi persoalannya mereka yang ada di isolasi mandiri kurang tanggap, kurang cermat untuk melihat gejala di dirinya.
Kalau ini ada terjadi perburukan, sebaiknya secepatnya lah melakukan konsultasi.
Ke faskes yang terdekat. Jangan.
Jangan kalau sudah buruk, sudah membutuhkan oksigen, sudah sesak nafas, baru datang ke rumah sakit.
Persoalannya di situ. Sama aja seperti misalnya tiba-tiba listrik mati, lampu mati, terus kemudian berbondong-bondong orang membeli lilin.
Akhirnya seluruh kedai, seluruh toko dekat rumah, lilinnya habis.
Kita nggak mungkin menyalahkan toko dan kedai tersebut dengan linen habis.
Persoalannya kita nggak bersiap kan.
Jadi ini juga demikian kepada panduan isolasi mandiri.
Ini supaya RT dan RW bisa monitor, membantu mereka yang isolasi mandiri tetap dimonitor.
Jangan hanya dibiarkan sendiri tanpa ada pendampingan.
Oleh karena itu kita berharap puskesmas harus terus menerus melakukan pendampingan.
Pendampingan itu nggak mesti langsung hadir.
Bisa juga dengan telemedicine, bisa juga dengan melakukan kontak by telepon.
Dan mengetahui gejala-gejala.
Jadi memang kita harus mengenal gejala-gejala itu.
Memburuk atau tidak.
Frekuensi batuknya bertambah atau tidak.
Frekuensi sesak napasnya bertambah atau tidak.
Saturasinya menurun atau tidak.
Ini yang kata kunci.
Kalau sudah mencapai terminal baru ke rumah sakit, itulah yang kita lihat sekarang yang antri di UGD.
Artinya sudah terjadi pneumonia, sudah terjadi hipoksemi, sudah terjadi inflamasi yang luas, baru datang ke rumah sakit. Ini.
Ini yang harus kita uraikan.
Menguraikan di hulu untuk mereka yang diisolasi mandiri.
Supaya lebih mengenali gejalanya.
Yang dibutuhkan masyarakat saat ini adalah bagaimana secara spesifik begitu untuk bisa mengakses rumah sakit rumah sakit yang masih tersedia.
Apalagi kemarin sudah diresmikan juga 3 rumah sakit dengan kapasitas ratusan begitu.
Ini lebih detail bagaimana, Pak? Tidak ada prasyarat-prasyarat tertentu.
Dan kalaupun penuh nanti menggesernya bagaimana pasien-pasien ini ke rumah sakit yang tersedia?
Dalam keadaan emergensi, dalam membutuhkan kebutuhan kebutuhan pelayanan, mereka harus dirujuk.
Oleh karena itu, posko desa, posko kelurahan di PPKM harus bisa mendampingi mereka untuk sampai di rumah sakit rujukan.
Dan posko desa dan posko kelurahan harus bisa memastikan bahwa ada pendampingan untuk isolasi mandiri.
Jadi mereka yang isolasi mandiri tetap didampingi, tetap diawasi.
Dan mereka yang mau dirujuk juga tetap harus didukung.
Dari zonasi merah ke zonasi hijau.
Jadi posko desa tidak hanya menjaga yang sehat-sehat saja, tapi isolasi mandiri juga dituntut.
Dan mereka yang sakit juga dipandu.
Itu yang penting dalam PPKM ini.
Ini penting komitmen ini, Pak, karena di tengah kepanikan, di tengah kondisi yang semakin memburuk.
Tidak ada lagi kepikiran untuk mencari apa namanya.
Syarat syarat dan mengikuti birokrasi yang mempersulit masyarakat.
Makanya dipastikan lagi sistem yang berada di bawah ini.
Dari desa, puskesmas, RT, RW hingga ke rumah sakit ini.
Tidak ada masalah di situ ya Pak ya.
Sudah terkoordinir dari pemerintah pusat?
Ya, jadi artinya dalam sistem emergency.
Kita tidak menanya lagi soal KTP dan soal surat domisili.
Yang penting adalah life saving.
Sistem di hulu itu berjalan dengan baik.
Mulai dia ditetapkan sebagai isolasi mandiri.
Kalau dia sehat, alhamdulillah.
Tapi kalau dia perburukan.
Sudah ada yang mendampingi atau belum? Itu dulu.
Dan kemudian kalau sakit sudah tahu rumah sakit rujukannya atau tidak.
Itu penting.
Sehingga dengan demikian kita akan bisa membatasi mereka yang perburukan.
Jangan semuanya datang ke rumah sakit fase 2, fase 3.
Berarti skemanya jelas ya Pak ya, jangan sampai nanti di lapangan justru kebingungan lagi masyarakat.
Pak Alex, soal vaskes dan nakes pemerintah ini mulai layani vaksinasi.
Dan edarannya sudah terbit, akan seperti apa running di lapangan, Pak?
Soal ini, Pak, dan bisa dipastikan.
Tidak ada lagi juga kesulitan bagi warga untuk mengakses vaksin ini.
Sepanjang dia tahu di mana sentra vaksinasi dibuka.
Dan kemudian dia bisa menunjukkan KTP-nya.
Dan dia tahu namanya.
Dan kemudian kalau KTP-nya berbeda dengan domisilinya, dia bawa surat keterangan dia berdomisili di mana.
Sebenarnya nggak ada masalah.
Dan di sentra vaksinasi itu tentu ada proses registrasi.
Ada proses tanya jawab, ada message.
Baru kemudian dilakukan tindakan.
Artinya semuanya clear ya Pak untuk segala macam birokrasi dan urusan persyaratan ini.
Yang semakin membuat bingung masyarakat nanti untuk mengakses rumah sakit, mengakses sentra vaksin.
Agar kemudian gerak cepat ini benar benar cepat dan tepat untuk menanggulangi pandemi yang kita tahu saat ini.
Angkanya masih terus meningkat.
Terima kasih Pak Alex sudah bergabung dengan kita sore ini, Pak.